Kok ada yang bilang bahwa Bung Karno itu milik rakyat loh, bukan milik sementara.
Bung Karno itu milik rakyat loh, bukan milik sementara.
Nggak tahu ya, sementaranya panjang nggak?
Loh, saya bilang, lah iyalah milik rakyat Indonesia seluruhnya.
Dari Bayek juga miliknya Bung Karno.
Sedangkan Pancasila lahir sebagai ideologi yang menyatukan.
Tadi juga kan Pancasila gitu.
Pancasila adalah falsafah prinsip kehidupan berbangsa dan bernegara.
Dan ideologi geopolitik bangsa dalam membangun.
Saudara-saudara anggota kita di Rakernas.
Yang saya cintai, begitu juga seluruh rakyat Indonesia.
Rakernas 5 ini diawali dengan prosesi menyalakan api perjuangan.
Karena begini, tadinya saya pikir ya.
Lah kok banyak orang menangis ya?
Jadi saya bilang pada Pak Sekjen.
Kita punya api perjuangan nan tak kunjung padam.
Nah, api inilah yang menjadi sumber semangat.
Dan cahaya terang di dalam menghadapi kegelapan demokrasi.
PDI Perjuangan terus memimpin pergerakan bangsa.